Seperti ini kan kami nggak makan gimana, Pak? Kalau ada solusi.
Yermi, seorang ibu pedagang pakaian menangis saat terkena razia petugas gabungan di pasar dadakan kawasan Solear, Kabupaten Tangerang, Banten.
Sambil terus terisak, Yerni meminta petugas mengizinkan dirinya untuk berdagang sebentar.
Pasalnya jika dagangannya ditutup, ia tidak bisa mencari nafkah dan kesulitan membayar cicilan.
Sebelumnya Yerni dan suaminya sudah 15 hari tidak keluar rumah untuk berdagang.
Setelah polisi gencar melakukan razia keramaian untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Daripada anak saya mati kelaparan nggak makan tanpa ada bantuan apa-apa.
Mendingan saya nekat keluar rumah gitu untuk berusaha.
Itu pun juga nggak lama.
Dari paling lama itu cuma 3 jam doang.
Yerni berharap jika pembatasan sosial berskala besar diterapkan,
Pemerintah dapat segera merealisasikan bantuannya agar kebutuhan sehari-hari dapat tercukupi.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.